Sabtu 9 Oktober lalu, Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Retno Marsudi menyampaikan bahwa pemerintah Arab Saudi kembali membuka pintu bagi jemaah umroh asal Indonesia.
Tentunya ini membawa angin segar, tapi nyatanya hingga kini belum ada jemaah umroh asal Indonesia yang diberangkatkan.
Sementara Arab Saudi semakin melonggarkan ibadah di Masjidil Haram seperti mencopot stiker jaga jarak.
Lalu bagaimana perkembangan terkini terkait kapasitas ataupun kepastian keberangkatan jemaah umroh bagi warga negara Indonesia?
Saat ini melalui sambungan Zoom sudah ada Pak Eko Hartono, Konsul Jenderal RI di Jeddah, Arab Saudi.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Eko.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Iqbal, selamat malam juga.
Oke, Pak, bisa Bapak jelaskan sendiri ini terkait dengan pemerintah Arab Saudi yang sudah membuka pintu untuk jemaah umroh asal Indonesia.
Apalagi yang jadi kendala yang membuat jemaah umroh ini belum diberangkatkan selain dari harus adanya sinkronisasi.
Antara aplikasi Peduli Lindungi yang dimiliki oleh Indonesia dengan aplikasi yang dimiliki oleh Arab Saudi?
Baik, sebenarnya tidak ada hal lain yang menghambat jamaah umroh untuk datang ke sini.
Kecuali yang saya sampaikan sebelumnya tadi, yaitu bagaimana petugas Saudi bisa membaca sertifikat vaksin yang ada di tempat kita.
Itu saja. Jadi memang saya sampaikan bahwa pembicaraan masih berlangsung antara kedua tim.
Dan kita tentunya berharap agar segera tercapai kesepakatan.
Nah, ini yang sedang kita tunggu dan sekali lagi saya berharap kiranya masyarakat bisa bersabar.
Sehingga nanti segera setelah selesai pembicaraan itu, kemudian jamaah umroh bisa datang kembali.
Nah, saya ingin juga sampaikan tadi pagi alhamdulillah kami juga berkesempatan untuk umroh.
Dan saya melihat langsung bagaimana pelaksanaan umroh di Masjidil Haram.
Memang pada tadi pagi.
Sedikit jamaah yang melaksanakan jamaah umroh.
Sehingga memang untuk saat ini sangat nyaman ya.
Dari segi jumlahnya, kemudian fasilitas yang diberikan oleh Arab Saudi sudah sangat baik ya.
Terkait dengan pelaksanaan umroh ini.
Jadi memang jamaah sekarang sudah jauh lebih leluasa untuk melaksanakan ibadahnya.
Bisa lebih dekat kepada Ka'bah.
Namun tetap penjagaan juga ada di mana-mana.
Hanya memang lebih.
Ini terkait dengan berbagai perkembangan positif yang terjadi di Arab Saudi.
Seperti sedikitnya jumlah tambahan kasus harian COVID di sini.
Dan ini alhamdulillah terjaga dengan baik.
Demikian juga jamaah asing yang masuk ke Arab Saudi selama ini.
Dari 12 negara.
Juga berjalan dengan baik.
Artinya tidak kemudian ditemukan.
Penyebaran COVID.
Ini yang kemudian membuat Arab Saudi semakin yakin.
Bahwa insya Allah nanti jamaah asing dalam jumlah yang lebih besar.
Terutama dari Indonesia, Pakistan, Turki, dan sebagainya.
Bisa datang ke sini dan melaksanakan ibadah umroh dengan aman dan nyaman.
Menarik soal pernyataan dari Menteri Luar Negeri sendiri.
Yang berlangsung pada tanggal 9 Oktober yang lalu.
Sebenarnya apakah surat tertanggal 8 Oktober yang diterima
Pemerintah Indonesia melalui Kementerian Luar Negeri ini.
Sebuah kesepakatan diplomatik atau hanya pemberitahuan semata?
Karena nyatanya hingga saat ini belum ada calon jemaah yang diberangkatkan, Pak.
Sebenarnya itu lebih kepada sebuah pemberitahuan.
Jadi kabar baik dari pemerintah Arab Saudi.
Bahwa sudah ada keinginan yang kuat dari pemerintah Saudi.
Untuk membuka kembali pintu umroh bagi jamaah kita.
Setelah itu makanya kemudian ada penjelasan lebih lanjut.
Yaitu bahwa ada hal hal teknis.
Yang perlu diselesaikan oleh kedua belah pihak.
Agar pelaksanaan umroh itu bisa berlangsung.
Nah, soal isu sinkronisasi aplikasi data vaksinasi yang dipakai kedua negara.
Ini kan jadi salah satu alasan yang membuat calon jemaah umroh asal Indonesia belum diberangkatkan.
Sementara kedua negara tentu sama-sama menggunakan barcode untuk bisa mengakses data-data yang ada.
Apakah sudah dicoba oleh pemerintah?
Arab Saudi ataupun perwakilan dari pemerintah Indonesia yang ada di sana.
Untuk mencoba barcode itu apakah bisa terdetek ataupun tidak?
Jadi kita sudah mencoba membaca.
Jadi ada beberapa jamaah, ada beberapa orang Indonesia yang kebetulan memiliki Peduli Lindungi ini.
Dengan sertifikasi vaksin dari saudara saudara kita.
Kemudian datang ke sini dan kita coba.
Dengan petugas Saudi dan ternyata memang belum bisa terbaca.
Nah, ini yang saya sampaikan di awal tadi dalam pernyataan dalam kesempatan sebelumnya.
Memang teman-teman di lapangan sudah mencoba itu dan ternyata belum bisa.
Nah ini tanpa kemampuan pemerintah Saudi melaksanakan tugas di lapangan untuk membaca sertifikat vaksin yang ada di Peduli Lindungi.
Tidak mungkin jamaah kita bisa melaksanakan umroh.
Nah, ini yang sedang dibahas.
Yang saya dengar bahwa nanti bentuk dari sertifikat itu berupa semacam buku gitu ya.
Kecil gitu.
Nah, di situ ada mestinya ada barcode-nya yang bisa dibaca oleh pemerintah Saudi.
Jadi bukan kita menunjukkan HP kita di situ ada aplikasi Peduli Lindungi.
Karena ini sangat rumit ya.
Karena bagaimanapun juga kalau kita ke luar negeri seperti dari Indonesia ke Arab Saudi.
Itu kan pasti juga.
Waktu kita membuka HP, ya kan pasti roaming.
Kecuali kita menggunakan sinyal lokal kan gitu.
Untuk setiap jamaah harus beli nomor lokal kalau nggak mungkin.
Jadi ini yang sedang dibahas tim teknis.
Bagaimana kita mengeluarkan satu identitas, satu kartu.
Apakah itu berupa buku kecil begitu.
Atau semacam tanda pengenal yang sudah ada barcode-nya.
Dan begitu dibaca itu.
Di situ akan ada indikasi, ada tulisan di situ.
Siapa pemegang kartu ini.
Kemudian tanggal lahir, biasanya gender.
Vaksin apa, tanggal berapa diberikan.
Vaksin kedua tanggal berapa diberikan.
Ini yang sedang diusahakan oleh teman-teman teknis ini.
Dari Kementerian Kesehatan kita, Digital Transformation Office.
Dan juga Kementerian Kesehatan Saudi.
Tapi ada target nggak Pak dari pemerintah Indonesia ataupun dari pemerintah Arab Saudi?
Kapan sebenarnya ini kita kan dari masyarakat sendiri ada 62 ribu calon jemaah umroh nih kalau saya tidak salah yang.
Yang tertunda begitu untuk menjalankan ibadah umroh.
Kapan mereka ini jadi kepastiannya, Pak?
Ya, saya yakin teman-teman di kedua belah pihak itu berusaha keras untuk segera menuntaskan.
Nah, kapan ya kita berharap secepatnya.
Kita merasa cepat.
Secepatnya ya Pak ya.
Nah, ini berbicara.
Mudah-mudahan dalam hitungan minggu.
Mudah-mudahan, saya nggak tahu juga.
Di teknis kan perkembangan diskusi kan bisa berkembang.
Sangat dinamis sehingga susah kalau saya menarikkan.
Wah, seminggu lagi selesai, ternyata ada hambatan teknis kan.
Yang katanya bulan November awal itu benar nggak sih, Pak?
sejauh yang saya tahu
Sejauh yang saya
sejauh yang saya tahu
Belum ada kepastian.
Jadi itu saya pernah dengar juga nanti.
tapi itu mungkin harapan ya

Kita berbicara soal vaksin sendiri.
Ini kan soal vaksin yang wajib digunakan jemaah umroh sebagai syarat masuk Arab Saudi.
Ini bagaimana, Pak?
Tadi kan sempat dijelaskan di paket pembuka kami.
Ada 4 yang dipakai oleh Arab Saudi.
Sementara di Indonesia sendiri dikatakan mayoritas menggunakan vaksin Sinovac.
Ini bagaimana, Pak?
Atau update terbaru.
Apakah bisa digunakan?
Yang saya tahu ternyata bisa ya tetap diakui oleh Arab Saudi, Pak.
Makanya saya menggunakan kata dipakai dan diakui untuk supaya lebih jelas ya.
Jadi pemerintah Arab Saudi mengakui Sinovac dan Sinopharm.
Mereka mengakui juga.
Karena itu diakui juga oleh WHO.
Memang semula Arab Saudi hanya.
Mengakui dan menggunakan.
Jadi approve ya.
Kata approve di sini itu lebih dekat kepada nuansa.
Disetujui dan dipakai.
Nah, jadi empat itu yang tadi saya sebutkan.
Setelah beberapa lama kemudian Sinovac dan Sinopharm diakui oleh WHO.
Maka kemudian Arab Saudi juga mengakui keduanya.
Namun mereka sampai sekarang tidak menggunakan dua vaksin buatan China ini.
Jadi tetap empat.
Nah, ini oleh karena itu saya supaya tidak bingung antara kata diakui dan dipakai, saya bedakan, saya gunakan dua ini.
Nah, sampai sekarang pemerintah Saudi tetap pada pendiriannya bahwa bagi jamaah asing yang memakai vaksin selain 4 yang dipakai oleh Arab Saudi.
Tetap diminta untuk menggunakan booster dengan satu di antara empat yang dipakai Saudi tadi itu.
Nah, itu posisi Arab Saudi sampai sekarang.
Nah, ini yang tentunya menjadi salah satu bahasan dengan pihak Saudi.
Apakah memang mereka bisa juga mengakui dalam arti dapat menerima mereka yang divaksin dua itu tanpa harus booster.
Karena persoalan booster kan juga agak ribet ini ya, Mas.
Ya, vaksin untuk ini masih terbatas.
Kalau misalnya booster nanti juga mungkin ya dari segi distribusi dan apa namanya kebijakan kan ini juga menjadi bahan kajian juga.
Apakah bisa segera diberikan kepada para calon jamaah umroh?
Tapi antisipasi dari pemerintah Indonesia sendiri bagaimana Pak jika memang itu menjadi syarat mutlak dengan adanya vaksin booster?
Bagi yang sudah divaksin dengan vaksin.
Sinovac dan juga Sinopharm? Ya.
Arab Saudi tetap berpendirian bahwa yang sudah divaksin, katakan dengan Sinovac, tetap harus booster.
Ya, itu yang harus kita siapkan.
Nah, berapa lama sebelum berangkat booster itu diberikan?
Menurut teman-teman di Kementerian Kesehatan itu 14 hari sebelum berangkat sudah diberikan booster agar supaya itu efektif.
Kan gitu. Nah, ini yang.
Yang jadi bahan kajian juga, bahan pembahasan dengan pihak Saudi.
Berarti kan sebelumnya sudah harus di booster dulu.
Sudah di booster dulu.
Itu 2 minggu.
Yang 14 hari sebelum berangkat sudah harus booster. Nah,
Ini yang harus kita siapkan juga.
Jangan sampai kemudian nanti timbul masalah waktu di bandara ternyata boosternya belum efektif.
Karena belum 14 hari.
Nah, ini juga perlu disiapkan oleh teman-teman di lapangan, misalnya para travel ya.
Mereka juga harus siap siap begini.
Nah, Indonesia ini sendiri kan menjadi negara kedua terbesar yang mengirimkan jemaah umroh ke Arab Saudi, Pak.
Ini sebenarnya bagaimana dengan negara lain yang juga bernasib sama dengan Indonesia?
Apakah juga memiliki permasalahan yang sama, terutama terkait dengan aplikasi aplikasi yang harus menggunakan barcode yang sesuai dengan yang Arab Saudi terapkan begitu, Pak?
Jadi sampai sekarang itu ada 12 negara yang sudah boleh mengirimkan jamaah umroh.
Termasuk Uni Emirat Arab, kemudian Amerika, Perancis, Senegal, Sudan, dan sebagainya.
Nah, mereka Bangladesh juga.
Nah, mereka ini yang mengirimkan jamaah umroh sampai sekarang.
Mereka tidak ada yang menggunakan booster.
Semuanya menggunakan 4 vaksin.
Para jamaah umroh itu menggunakan vaksin empat yang dipakai oleh Arab Saudi tadi.
Sehingga tidak ada masalah booster, tidak ada masalah karantina.
Nah, bagaimana kemudian Indonesia dan negara lain?
Saya katakan the big five lah ya.
Indonesia, Pakistan, Turki, Mesir, kemudian India.
Ini kan pengirim jamaah besar.
Indonesia 1,2 1,3 juta.
Saya melihat bahwa pemerintah Saudi sampai sekarang memang masih mengizinkan mereka yang
To some extent mengirim jamaah dalam jumlah yang jauh lebih kecil daripada kita.
Ini merupakan pembelajaran bagi mereka.
Belajar juga bagaimana kemudian menerima jamaah dari negara-negara yang lebih sedikit mengirimkan jamaah umrohnya.
Baru kemudian setelah semuanya beres, setelah semuanya siap di lapangan, tidak ada masalah.
Nah, Saudi kemudian insya Allah lah, insya Allah akan membuka pintu bagi the big five ini.
Negara-negara besar pengirim jamaah umroh termasuk Indonesia.
Ya, tentunya belajar dari pengalaman bagaimana mereka menerima jamaah yang lebih sedikit.
Sampai sekarang baru 30 ribuan.
Jamaah dari 12 negara itu baru 30 ribu.
Bayangkan, Indonesia ya setahun ya 1,2 juta. 1,3.
Nah, ini pemerintah Saudi mestinya sangat berhati-hati agar begitu nanti jamaah dalam jumlah yang jauh lebih besar datang.
Tidak kemudian timbul masalah di lapangan.
Mereka belajar dari penerapan kerjasama ini.
Bagaimana dengan negara 12 negara tadi pada saat mereka datang?
Tadi itu, misalnya seperti Nigeria, saya sampaikan dalam kesempatan sebelumnya.
Mereka juga sama dengan buku kecil. Buku kecil.
Nah, di situ ada barcode-nya. Barcode itu yang kemudian dibaca oleh petugas di Saudi.
Dan bisa. Di Masjidil Haram bisa.
Ada di situ siapa namanya, gendernya apa.
Kemudian tanggal lahir, dan kapan divaksin.
Nah, ada lagi pengalaman negara lain seperti Bangladesh, saya juga sampaikan.
Nah, Bangladesh ini walaupun banyak dari mereka menggunakan Sinovac,
Tapi pada para jamaah umroh yang akan pergi ke Saudi,
Mereka meminta agar supaya vaksin dengan empat yang dipakai oleh Saudi juga.
Ya, saya kurang tahu apakah di sana membayar atau bagaimana.
Tapi intinya mereka datang dengan 4 vaksin yang dipakai oleh Saudi.
Akhirnya mereka datang ke sini tanpa booster langsung umroh.
Tapi bagaimana dengan warga yang nekat menggunakan visa kunjungan misalnya ke Arab Saudi?
Apakah Pak Eko sempat memantau ada juga jemaah, mungkin saja jemaah Indonesia yang nekat datang ke sana untuk melakukan umroh?
Tidak ada, Mas. Tidak ada. Tidak akan bisa.
Jamaah umroh tidak akan bisa menggunakan visa, katakan visa kunjungan ya, visa ziarah.
Kemudian melaksanakan ibadah umroh. Kenapa?
Karena sekarang sistemnya beda.
Jadi sejak adanya pandemik ini, itu pemerintah Saudi.
Memberlakukan e-visa untuk umroh.
Jadi nanti para jamaah yang akan berangkat umroh itu harus kemudian mendaftar ke travel di Indonesia.
Yang sudah kerjasama dengan travel di Saudi.
Ini nanti kerjasama dengan antar travel itu membuahkan satu kesepakatan misalnya kuota.
Oh, saya punya travel nih, saya mau mendatangkan 100 jamaah.
Setelah kesepakatan dicapai dengan pihak Saudi, maka saya diberikan kuota.
Dan kemudian e-visa umroh itu dibuka.
Untuk PT itu, untuk travel itu.
Nah, dari situ kemudian kita bisa mengajukan e-visa ini untuk jamaah kita.
Nah, apa dasar dari pembukaan itu?
Kesepakatan itu tadi. Begitu ada kesepakatan, insya Allah nanti segera dibuka e-visa untuk kita.
Nah, apa dasar kita untuk mengaplikasi e-visa, mengajukan e-visa, itu dengan bukti sertifikat vaksin.
Begitu sertifikat vaksin sudah bisa dibaca oleh kedua belah pihak.
Nanti kemudian pihak travel di kita mengajukan e-visa itu atas nama jamaahnya.
Jadi pada jamaah yang
Sudah ke sana, sudah memperoleh izin atau visa umroh itu.
Nah, kalau kita datang dengan visa umroh, begitu sampai di depan Masjidil Haram,
Akan ditanyakan mana izin umrohnya.
Begitu tidak ada, nggak bisa.
Nah, ini dulu kan semua bebas ya, mau sholat, mau umroh juga bebas.
Begitu di sana kita bisa umroh kapan aja, bisa sholat kapan saja.
Nah, ini sekarang semua dikontraktorkan.
Begitu juga di Masjid Nabawi.
Kita mau sholat di Masjid Nabawi, mau doa di Raudhah pun tidak akan bisa.
Kalau tidak ada, tadi saya sebutkan aplikasi Tawakalna itu.
Karena itu melihat status vaksinasi seseorang.
Seperti saya harus bisa menunjukkan bahwa saya sudah hijau.
Hijau tua, Mas, di situ di aplikasi Tawakkalna itu.
Berarti kita sudah vaksin lengkap.
Tanpa itu kita nggak boleh masuk Masjid Nabawi dan Masjidil Haram sama juga.
Aplikasi itu apakah hanya untuk warga negara Arab Saudi ataupun warga yang ada di Arab Saudi?
Atau justru jamaah lain dari luar negeri juga bisa mengunduh dan juga menggunakan aplikasi itu, Pak?
Aplikasi Tawakal ini hanya untuk lokal juga.
Sama seperti Peduli Lindungi kita.
Jadi warga Saudi dan para mukimin itu diminta untuk selalu mengupdate ya.
Memiliki aplikasi itu dan selalu mengupdate.
Jadi pada saat saya divaksinasi misalnya,
Nanti akan masuk di situ.
Oh, Eko Hartono divaksin kapan dengan vaksin apa.
Ini yang pertama.
Yang kedua juga.
Begitu kita sudah dua kali vaksin,
Maka ada tanda di situ hijau.
Nah, ini beda-beda.
Yang sekali vaksin hijau muda.
Yang sudah dua kali vaksin, hijau tua.
Kemudian yang lain lagi apakah sudah sembuh dari COVID.
Ranahnya lain lagi. Nah,
Ini yang selalu dipakai oleh pihak Saudi.
Untuk sebagai cara untuk ngecek warganya.
Apakah mereka sudah vaksin atau belum.
Dan ini juga filter bagi warga yang di sini.
Mau warga Saudi maupun mukimin.
Untuk bisa masuk ke tempat tempat tertentu.
Mau masuk ke gedung pemerintah, mau ke mall, mau.
Sama dengan Peduli Lindungi lah.
Mau ke masjid juga sama.
Tanpa itu kita nggak bisa masuk.
Nah, ini terakhir Pak Eko.
Ini terkait dengan soal karantina.
Ini jadi pembicaraan hangat juga di tengah masyarakat.
Nah, ini soal karantina ini.
Apakah hanya yang belum memenuhi syarat kesehatan?
Atau justru yang sudah memenuhi syarat kesehatan?
Bisa langsung tanpa karantina untuk melakukan ibadah umroh?
Jadi yang karantina adalah mereka yang belum memenuhi syarat.
Ya, sesuai dengan nota diplomasi yang dikirimkan oleh.
Kedutaan Arab Saudi.
Nah, siapa yang tidak memenuhi syarat?
Ini juga kita sedang klarifikasi.
Apakah mereka yang katakan baru sekali vaksinasi.
Atau yang sudah ada kali vaksin tapi Sinovac.
Katakan, tapi belum booster.
Itu kan termasuk kategori tidak memenuhi syarat.
Nah, itu akan karantina 5 hari di hotel yang ditunjuk.
Nah, bagi mereka.
Bagi mereka yang sudah divaksin.
Dikatakan dengan Sinovac.
Dan memperoleh booster.
Atau memperoleh dua kali vaksin yang dipakai oleh Arab Saudi.
Nah, itu tentunya maaf.
Ini tidak pengertian bisa langsung.

Itu setelah mereka mengajukan.

Melalui apa namanya?
Melalui travel yang dia minta gitu.
Jadi nggak bisa kemudian saya sudah vaksin dua kali.
Kemudian langsung datang ke sini, nggak mungkin.
Jadi setelah kita vaksin lengkap.
Ya, lengkap itu bisa dua kali Sinovac plus booster.
Atau dua kali vaksin yang dipakai Saudi.
Dan nanti setelah kesepakatan tadi saya sampaikan.
Setelah kesepakatan ini selesai.

Maka e-visa untuk Indonesia akan dibuka.
Nah, itu kemudian para travel kita bisa mengajukan visa untuk para jamaahnya.
Jadi sekarang memang sangat terorganisir.
Semuanya harus melalui travel.
Nggak bisa kemudian kita datang sendiri sambil apa gitu ya.
Sambil jalan, kemudian ah saya mau umroh.

Oke, berarti yang memutuskan apakah ini jamaah sudah memenuhi syarat ataupun belum memenuhi syarat itu.
Berdasarkan dari apakah sudah divaksin atau belum.
Atau sudah berapa kali itu di Indonesia atau nanti setelah sampai di Arab Saudi?
Oh, di Indonesia.
Di Indonesia ya?
Jadi ya setelah mereka lengkap vaksinnya,
Mereka kemudian akan datang kepada travel katakan ya.
Travel saya sudah lengkap, ini sudah vaksinnya, saya mendaftar.
Ya, saya mendaftar dan mereka nanti ya tergantung kuota yang dimiliki oleh travel.
Ya, kalau dia ini berarti dia akan.
Memiliki visa umroh itu.
Nah, itu akan ada di aplikasi.
Nah, hanya tadi disampaikan, hanya untuk tahap sekarang ini.
Kita perlu bahas lagi dengan pihak travel.
Berapa kemudian para jamaah yang diprioritaskan untuk segera berangkat.
Nah, tadi disampaikan sesuai dengan informasi dari pihak travel nih.
Ada sekitar 60 ribu jamaah Indonesia yang tahun lalu.
Sudah siap, sudah membayar dan siap untuk berangkat.
Namun tiba-tiba batal untuk berangkat, bahkan saya ingat betul itu.
Ada yang sudah sampai di bandara, Mas Iqbal. Jadi bandara tiba-tiba ada pengumuman lockdown.
Sehingga mereka kembali.
Nah, ini yang menurut informasi dari pihak travel akan diprioritaskan untuk segera berangkat.
Dan alhamdulillah sebagian besar dari mereka sepertinya sudah divaksin. Nah, ini yang ya, tentunya menjadi berita baik. Tentunya dengan catatan booster tadi ini, booster masih kita pikirkan lagi bagaimana caranya. Baik, berarti kita sama-sama menunggu.

Peduli Lindungi dan juga yang ada di Arab Saudi itu sendiri. Pak Eko, terima